Bapak ini lompat dari lantai.
Insiden siswi jatuh dari lantai 4 ini.
Menggegerkan para guru dan siswa di Sekolah Dasar 06 Pagi.
Petukangan Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Selasa pagi.
Korban bernama Rianti, seorang siswi kelas 6.
Ia diduga terjatuh karena sedang bercanda dengan temannya.
Korban meninggal dunia setelah sempat mendapat perawatan.
Di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Lompat dari lantai 4 ya Allah.
Setelah sempat diotopsi di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan,
Jenazah korban Selasa malam tiba di rumah duka di Jalan Palem Raya.
Jakarta Selatan dengan disambut tangisan orang tuanya.
Paman korban Jafar Musahid mengatakan.
Berdasarkan cerita sejumlah guru,
Keponakannya itu jatuh dari lantai 4.
Diduga akibat dirundung temannya.
Sebab sebelum kejadian,
Sempat terdengar teriakan histeris korban.
Setelah keluar dari kamar mandi.
Hingga akhirnya naik ke pembatas dan terjatuh dari lantai.
Ini katanya sih.
Setelah dinasihati sama gurunya.
Dia masuk kamar mandi.
Dia jejeritan.
Dia ambil bangku.
Sama temannya dicegah.
Tapi diambil mangkuk.
Langsung ke pinggir.
Langsung dia lompat.
Namun tudingan perundungan ini dibantah langsung oleh
Pelaksana tugas Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Ada dugaan bully sendiri itu gimana?
Nggak ada, Pak, ya?
Nggak ada, itu kan dari keterangan polisi udah jelas.
Dengan kejadian ini.
Rencananya jenazah Rianti akan dimakamkan pagi ini.
Di tempat pemakaman umum Petukangan Utara.
Seluruh biaya pemakaman akan ditanggung sepenuhnya.
Oleh Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta.
Badru Zamal, Jakarta.